Sekretaris Kabinet Pramono Anung menjelaskan alasan ditunjuknya Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok menjadi komisaris utama PT Pertamina.
Secara khusus Ahok diminta untuk menekan defisit transaksi berjalan yang terjadi di Pertamina.
Presiden menginginkan agar Ahok memantau sekaligus mengurangi impor minyak yang dilakukan Pertamina.
Penunjukan Basuki Cahayapurnama berdasarkan hasil rapat tim penilai akhir yang di dalamnya juga terdapat Presiden Joko Widodo.
Proses rekrutmen seseorang menjadi direksi, terutama direktur utama maupun komisaris utama di BUMN itu melalui tim penilai akhir.
Yang di mana ketuanya adalah Presiden, sekretarisnya saya, kemudian Pak Erick dan menteri terkait.
Nah, dalam proses itu prosesnya panjang, kita lihat berbagai faktor.
Nah, kenapa kemudian diputuskan Pak Ahok menjadi komisaris utama di Pertamina?
Karena memang kita menyadari bahwa persoalan bangsa ini salah satunya mengenai current account deficit.
Dan current account deficit itu yang memberikan kontribusi cukup besar adalah Pertamina dan PLN.
Maka dengan program-program B20 yang sekarang menjadi B30.
Kalau kemudian di internalnya Pertamina tidak dilakukan pembenahan.
Import minyaknya masih sangat besar, inilah yang menyebabkan tekanan terhadap neraca transaksi berjalan kita.
Sehingga dengan demikian penugasan Pak Ahok paling utama di Pertamina adalah hal-hal yang berkaitan dengan itu.
Untuk memberikan pengawasan, jangan sampai Pertamina tidak mau berubah.
Masih berkeinginan untuk import minyak, padahal kita sudah mempunyai substitusinya, di antaranya adalah CPO.
Baik itu nanti B20, B30 yang akan dikembangkan menjadi B50 dan seterusnya.